Misalkan ternyata gue sama Gina itu udah jadian.
Kira-kira kita bakal selek gak? Kayak Samuel sama Roman.
Lu mau nikung Gina dari gua?
Gina tuh udah ada di dalam lubuk hati gua.
Dalam setiap ingatan gua.
Lu teman macam apa lu, ha? Macam tutul.
Jadi ya belum tentu terjadi.
Sama Roman kau.
Eh, kita orang boleh masuk kah?
Iya dong, boleh dong.
Di sini, di bawah sini.
Iya, aku juga nggak tahu.
Tidak ada jawaban ya?
Ini harus pakai kata sandi kali masuk.
Langsung masuk aja lah.
Apa sih lu ah?
Buka dong.
Lo mau pintu orangnya merki banget.
Ah, gua pengen lihat.
Kita kan harus jenguk Darren ini.
Deren baru mandi selesai.
Ah, jadi dia pakai tidak baju.
lu ngeliat tuh tadi liat
Bilang aja lu demen lu.
Cepetan ganti bajunya.
Ngeringinnya nggak usah lama-lama.
Basah-basah juga nggak apa-apa, Ran ya.
Gua tunggu ya di ruang tamu.
Gue udah gak sabar makan ini.
Wah, kalau masuk bisa bahaya banget tuh.
Yaudah, kalau gitu sekarang kamu tunggu di sini aja ya.
Kau harus ke depan.
Enggak deh, aku pulang aja.
Ngapain juga aku nunggu sini?
Yaudah, tapi kamu pulang lewat pintu belakang ya.
Oh, bentar dulu.
Yaudah, Gin, kamu keluar lewat sana ya.
Aku ke sana.
Eh, datang juga nih orangnya nih.
Eh, gua tahu.
Muka gue berkarisma dan menyinari bumi ini.
Gak usah berterima kasih.
Emang itu udah takdir gua.
Enggak, maksudnya gue mau makasih sama dia.
Soalnya kan gue nitip obat di apotek deket rumah dia.
Oh, begindang.
gua pengen ngomong serius deh sama lu
Gue pengen nanya nih.
Kalau misalkan ternyata gue sama Gina itu udah jadian.
Kira-kira kita bakal selek nggak?
Kayak Samuel sama Roman.
Lu mau nikung Gina dari gua?
Gina tuh udah ada di dalam lubuk hati gue.
Dalam setiap ingatan gua. Ini.
Lu teman macam apa lu, ha?
Jadi ya belum tentu terjadi.
Ini belum tentu terjadi sesuai dengan yang lo.
Panik banget mukanya.
Lo kenapa jadi, kok lo jadi ketawa gitu sih, Bob?
Eh, gua kasih tahu nih ya.
Persahabatan kita itu utuh.
Gak peduli ada cinta apa pun.
Bakalan kekal selamanya.
Gak bakal ada lagi cerita Roman sama si Samuel itu.
Kita bakalan
Lu seriusan, Bob?
Jadi apa pun yang terjadi,
Bagaimanapun dan dalam kondisi apa pun.
Kita tetep brother kan?
Kita nggak bakal selek-selekan kayak Samuel sama Roman.
Ini baru nih, brother banget.
Bob, lu tuh keren banget.
Makin ganteng tau gak?
Aduh, pokoknya gue suka banget deh sama gaya lo.
Bukan cuma lu yang suka.
Gina juga cinta mati banget sama gua.
Wah, pokoknya karena
Karena karisma gue.
Wajar lah kalau misalnya cewek secantik Gina suka sama gua.
Udah mentok doi sama gue.
Cabut.
Ya iyalah makan.
makan juga makan
Ntar gua doang, ntar habis sama gua nih.
lu dimana ya
lu dimana sih mulan
Cari ke semua tempat tapi tetap aja nggak ada.
Kau apain kamar si Roman ini?
Diam lo ya.
Gak usah ikut campur.
Mau kau lagi emosi, mau kau happy, bukan urusan aku.
Tapi gak kuizinin kau berantakin kamar si Roman kayak gini ya.
Udah selesai urusan kau dari sini.
Cepat kau keluar dari sini.
Muak pula aku lama-lama lihat muka kau ah.
Surat yang sama.
Kasih buat Wulan.
Kok bisa ada di kosannya Roman?
Gue jadi penasaran.
Sejelek apa sih suratnya?
Sampai-sampai Samuel ditolak.
Ini kan.
Surat yang Samuel kasih buat Wulan.
Kok bisa ada di kosannya Roman?
Gue jadi penasaran.
Sejelek apa sih suratnya?
Sampai-sampai Samuel ditolak.
Kata orang di utara.
Mawar itu indah.
Kata orang di selatan,
Tium lebih indah.
Kata orang di timur.
Melati paling indah.
Orang di utara, selatan, dan timur.
Wulandari yang terindah.
Kok Roman tulis namanya di sini?
Sam udah baca ini belum ya?
Bisa seru nih kalau belum.
Kau curi barang Roman kan?
Lo jangan nuduh orang sembarangan.
Ngapain juga gue curi barang-barangnya Roman?
Rongsokan semua begini.
Dari tadi aku tuh udah curiga liat muka kau ya.
Sini kau baru periksa.
Apaan sih? Eh, gue gak nyuri apa-apa ya.
Apaan sih lo?
kau pulangin gak barangnya kau ambil
Kau pulangin barang yang kau ambil dari kamar Roman tadi, hei.
Kira cuma tabung gas dia.
Ternyata maling kos-kosan juga.
Kau lihat aja nanti ya.